Kalau kita bisa mendayung terus, kita akan menuju Taman Ekowisata.
Jadi Coach Shin Tae-yong bebas memanggil pemain yang menurut Coach Shin Tae-yong memang layak untuk dipanggil gitu.
Lagi kurang bagus nih gak ya Mas Owi ya.
Yang telah membantu terlaksananya hingga selesainya investigasi kecelakaan SJ 182.